Halo sahabat Kompas TV, kembali lagi di Top 3 News.
Bersama saya Anseli Natasha yang akan mengupdate 3 berita terpopuler hari ini, Rabu 20 Maret 2024.
Kira-kira ada 3 berita terpopuler apa saja? Ini dia videonya.
KPU menetapkan paslon Prabowo Gibran raih 96 juta suara menang atas paslon Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud dalam pemilu 2024.
Pasangan nomor urut 2 Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka ditetapkan secara resmi oleh KPU sebagai pemenang pemilu 2024.
Prabowo Gibran menang atas pasangan Anies Baswedan, Muhaimin Iskandar, dan Ganjar Mahfud di 36 provinsi dari 38 provinsi.
KPU menyampaikan paslon Prabowo Gibran meraih jumlah suara total nasional sebesar 96 juta suara.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 1, 40.000.
pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut dua sembilan ratus tujuh puluh satu sembilan ratus enam suara
Sebanyak 96.214.691 suara.
Jumlah suara sah pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 3, 27.040.878 suara.
Di berita selanjutnya, paslon nomor urut 1 Anies Muhaimin dan paslon nomor urut
Ganjar Mahfud berkomentar jelang KPU umumkan hasil pemilu 2024.
Anies Cak Imin mengunjungi kediaman Wakil Presiden ke-10 dan 12 Jusuf Kalla bertemu dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Anies mengatakan Timnas Amin beserta Partai Koalisi Perubahan akan tanggapi hasil pengumuman pemilu 2024.
Sementara itu, paslon Ganjar Mahfud MD mengatakan pihaknya telah menyiapkan banyak hal usai pengumuman hasil pemilu 2024 oleh KPU.
Kita nanti sesudah KPU mengumumkan secara resmi baru nanti ada respon.
Ada respon dari pasangan calon, nanti ada respon juga dari partai-partai pengusung.
Jadi nanti akan ada respon dan itu semua dikerjakannya nanti.
Memang karena ini hari terakhir seperti apa yang dikatakan oleh Mas Anies tadi, penetapan daripada KPU.
Pengusung akan meresponnya itu ya. Ya kita tunggu aja nanti hasilnya.
Diskusi tentang Indonesia masa depan.
Tidak spesial untuk berbicara tentang hasil pemilu ini.
Kita berbicara tidak mundur, tapi bicara Indonesia masa depan, bagaimana caranya kita.
Insya Allah semua teman-teman sudah menyiapkan dengan baik.
Tinggal nanti timingnya kapan, waktunya kapan, respon-respon itu akan kita berikan.
Politisi PDIP Deddy Sitorus menanggapi kabar Prabowo Subianto yang menjenguk Bendahara Umum PDIP Olly Dondokambey.
Deddy mengatakan hubungan partai baik dengan semua pihak kecuali dengan Presiden Joko Widodo.
Menurutnya, relasi PDI Perjuangan dengan Jokowi retak karena dianggap telah membakar rumahnya sendiri.
Hubungan kita dengan semua baik. Yang tidak baik itu cuma dengan Jokowi.
Karena dia memilih membakar rumahnya sendiri.
Untuk kepentingan dia dan keluarganya.
Kalau dengan yang lain kita nggak ada masalah.
Intinya lebih mudah menjalin hubungan dengan Prabowo daripada dengan Jokowi.
Yang tidak mungkin kita masih bisa berhubungan baik dengan Pak Jokowi, itu aja kesimpulannya.
Nah, sahabat Kompas TV, itu dia tadi tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Tapi jangan lupa untuk di like, share, komen, dan subscribe channel YouTube Kompas TV.